Presiden Joko Widodo menganggap hakim mempunyai pertimbangan saat menjatuhkan vonis hukuman mati untuk Ferdy Sambo dan hukuman ringan buat Richard Eliezer.
Presiden Jokowi enggan berkomentar lebih jauh soal vonis ini karena menganggap hal tersebut merupakan ranah yudikatif.
Tetapi saya kira keputusan yang ada, saya melihat pertimbangan fakta-fakta, pertimbangan bukti-bukti.
Juga saya kira kesaksian dari para saksi itu menjadi penting dalam keputusan yang kemarin saya lihat.
Tapi sekali lagi kita tidak bisa memberikan komentar. Ya. Sudah cukup adil berarti Pak putusannya, Pak?
Itu sudah diputuskan. Kita harus menghormati, semuanya harus menghormati keputusan.